Dahulu kala di Yunani, hiduplah seorang wanita muda yang luar biasa dan berani, bernama Kaniska.
Dia dilahirkan dalam keluarga yang sangat kaya dan terpandang di kota Sparta.
Yang terkenal dengan pejuangnya yang hebat dan tradisi berkuda.
Sejak usia sangat muda, Kaniska menunjukkan ketertarikan alami pada kuda.
Dan cintanya pada makhluk agung ini semakin kuat setiap hari.
Sejak dia menonton pertandingan Olimpiade bersama saudara laki-lakinya dan ayahnya Raja Arkidamus.
Dia bermimpi memenangkan perlombaan kereta di acara olahraga gala.
Pada saat gadis-gadis muda seusianya bermain dengan boneka dan mainan di taman bermain.
Berjam-jam menyelinap ke kandang, dia berteman dengan kuda dari segala jenis ras.
Dan memenuhi kebutuhan mereka.
Dia berusaha bersama teman-teman kudanya hingga batas kemampuan mereka.
Meski terlahir dalam masyarakat.
Yang menganggap pacuan kuda sebagai olahraga hanya diperuntukkan bagi pria.
Namun Kaniska adalah seorang wanita muda yang tidak patuh.
Suatu kali, ayahnya, Raja Arkidamus,
Melihatnya menyelinap keluar dari istana.

Sang raja diam-diam mengikuti Kaniska untuk melihat apa yang dia lakukan.
Putri, apa yang kau lakukan?
Kau tidak bisa berada di sini, raja akan menghukumku.
Jika kau mengikuti semua aturan, kau tidak akan senang-senang.
Jangan jadi perusak kesenangan. Sekarang pergilah.
Ayo cepat pergi.
Apa yang kau lakukan di istal ini?
Ini bukan tempat untuk wanita.
Ayah, aku tahu.
Tapi aku ingin belajar cara melatih kuda seperti seorang profesional.
Aku ingin bertanding di Olimpiade.
Bahwa wanita tidak diperbolehkan dalam Olimpiade.
Ini tidak masuk akal.
Kau seorang putri, berperilakulah seperti itu.
saya tidak bisa berada di istal ini
saya tidak bisa berada di istal ini

saya tidak bisa berada di istal ini
saya tidak bisa berada di istal ini

aku memiliki kuda terbaik di separta
Aku telah melatih mereka sendiri.
Mengapa jenis kelamin aku harus membatasi kemampuanku?

Bukan tentang keahlian atau kemampuan.

Ini tentang tradisi.

Wanita tidak diperbolehkan untuk berpartisipasi dalam acara atletik.
Itu tidak sopan.
Ayah bicara kesopanan setelah ayah membuntutiku.
Aku bisa melakukannya.
Aku percaya aku bisa menang.

Biarkan aku dan kudaku ikut di Olimpiade.
Aku akan membuatmu bangga.
Dengar, Kaniska, ayah mengagumi antusiasmu.

Bahkan jika ayah mengizinkanmu untuk mendaftarkan kudamu.
Masyarakat akan mencemoohmu.
Dan mengatakan hal-hal buruk padamu.
Ayah harus percaya padaku.
Aku.
Aku tahu apa yang akan aku hadapi.
Astaga, kau keras kepala.
Jika ini yang kau inginkan.
Maka berikanlah yang terbaik.
Ada.
Pelamar datang untuk menemuimu.
Seorang pedagang kaya dari timur.

Mohon bersikaplah dengan baik, sayang.
Kau menakuti orang terakhir yang kau temui.
Jangan pelamar lagi.

Mereka semua sangat payah.
Yang mereka inginkan hanyalah menjadikanku istri piala.
Sementara aku ingin memenangkan medali emas yang sebenarnya.

kanisca dikenal sebagai salah satu gadis paling mengagumkan di seluruh yunani
Dikenal sebagai salah satu gadis paling mengagumkan di seluruh Yunani.
Ada banyak pelamar.
Yang mendatangi ayahnya.
Tapi tak satu pun dari mereka yang menarik hati Kanisa.

Aku membawakanmu sutra.
Dan permata terbaik dari timur.
Itu sesuai seleramu.
Berkilau, tapi aku khawatir.
Itu bukan yang aku cari dari seorang suami.
Aku bisa memberimu apa pun yang kau inginkan.
Kekayaan, kekuasaan, dan status.
Bagaimana dengan tiket untuk berpartisipasi dalam Olimpiade yang akan datang?
Itu adalah permintaan yang agak spesifik dan itu hampir mustahil.
Aku menghargai pendapatmu, tapi aku memiliki keinginan lain dalam hidup.
Aku ingin balapan di Olimpiade dan menjadi wanita pertama yang menang.
Oh, Kaniska, itu bukan tempat seorang putri.
Kau harus menikah, menguasai hatiku, dan merawat anak-anak.
Kau tidak bisa memberitahu aku apa yang harus aku lakukan.
Tempatku ada di mana pun yang aku pilih.
Dan sekarang itu ada di arena pacuan kuda.
Sekarang aku permisi dulu karena aku harus kembali ke kudaku.
Kaniska menghela nafas dan bersandar di kursi.
dia mencari tempat untuk berbicara
Bertanya-tanya apakah dia akan menemukan pria yang memahami mimpinya.
Saat itu, salah satu pelayannya memasuki ruangan dengan berita.
Nona Kaniska, seorang pemuda telah tiba di luar.
Dia bilang dia ingin berbicara denganmu tentang menjadi jokimu.
Kaniska melompat dari kursinya dengan kilatan harapan di matanya.
Bawa dia masuk.
Raja memberitahuku tentang keinginanmu untuk balapan di Olimpiade.
Aku sendiri seorang joki yang terampil.
Dan aku merasa terhormat untuk menunggang kudamu.
Dan kenapa kau melakukan itu, Leonidas?
Apa untungnya bagimu?
Aku selalu menyukai kuda dan sensasi balapan.
Tapi aku tidak pernah memiliki sarana untuk bersaing di level setinggi itu.
Jika aku jokinya, aku tahu kita bisa menang.
Dia sangat terkesan dengan semangat dan hasrat pemuda itu.
Kau bisa mengendarai kudaku.
Tapi kau tahu, ini akan menjadi jalan yang menantang.
Apa kau siap untuk itu?
Tentu, Tuan Putri.
Aku akan melakukan apa pun untuk membantumu mencapai impianmu.
Temui aku di istal saat sore hari.
Akan kukenalkan pada rekan kerjamu.
Aku ingin tahu siapa mereka, Putri.
Rekan setimu Leonidas.
Kuda kita sekarang.
Kita adalah tim.
Ayo cepat, kita harus mulai latihan.
Sampai jumpa jam 4.
Leonidas dengan sabar menunggu di istal.
Kaniska dengan bersemangat memperkenalkan anggota terbaru tim ke kuda kesayangannya.
Leonidas, temui empat besar.
Zeus, Poseidon, Apollo, dan pemimpin yang didengar, Hera.
Jadi teman-teman, bagaimana perasaan kita hari ini?
Kau tahu, ya biasa saja.
Kau selalu saja begitu, tapi apa itu serius?
Ya, tentu saja.
Kami telah berlatih dan berpacu selama berminggu-minggu.
Ya, kedengarannya bagus.
Ingat, kita harus cepat dan fokus kalau kita ingin menang.
Oh, tidak masalah, bos.
Cepat secepat kilat dan fokus seperti elang.
Seperti yang kau ajarkan.
Sekarang mari kita pergi ke sana dan tunjukkan pada kuda-kuda lain terbuat dari apa kita.
Kau benar, majulah kudaku yang mulia.
Setiap hari, Kaniska dan timnya bangun sebelum matahari terbit dan memulai latihan mereka.
Mereka akan memulai dengan rutinitas pemanasan.
Selanjutnya mereka latihan ketahanan.
kaniska akan memantau kudanya
Akan memantau dengan cermat stamina dan kecepatan kuda.
Memastikan mereka dalam kondisi fisik yang prima.
Dan dia akan mendorong Leonidas untuk berbuat lebih baik juga.
Dan kemudian Kaniska akan fokus untuk meningkatkan kelincahan dan kecepatan mereka.
Dia membawa mereka melalui serangkaian latihan yang mencakup rintangan, lompatan, dan belokan tajam.
Dia juga sering mengubah rintangan latihan.
Membuat kuda menebak.
Dan meningkatkan waktu reaksi mereka.
Sementara itu, Leonidas menjalani latihan keras.
Kanis.
Akan membuatnya berlatih menunggang kuda dengan kecepatan tinggi.
Dan menggerakkan kuda melalui ruang sempit.
Mereka juga akan berlatih mengendalikan kuda dengan isyarat halus.
Setelah kerja keras tanpa henti selama beberapa bulan.
Kaniska merasa percaya diri dengan kemampuan timnya untuk bersaing di level tertinggi.
Saat itu, kelompok pria penunggang kuda menyusuri jalan dengan kereta.
Dan saat itu mereka mencemooh Kaniska.
Bagus sekali, Putri.
Lihat pemula di sana.
Hei, apa kalian mengejek kami?
Aku tidak tahu.
Semoga kalian lebih baik dari itu.
Aku yakin kudaku lebih cepat daripada kau bicara.
Tetaplah bergerak, sobat.
Jangan dengarkan mereka, kita sudah siap.
Itu luar biasa, Nona.
Cara kau membela kita semua. Terima kasih.
Oh, terima kasih banyak telah bergabung denganku di Olimpiade.
Keterampilanmu sangat berharga.
Suatu kehormatan, Putri Kaniska.
Aku sudah lama menjadi penggemarmu dan aku selalu mengagumi keberanianmu.
Oh, benarkah? Kau baik sekali mengatakan itu.

Aku harus mengakui, aku sedikit naksir padamu.
Ya, aku tersanjung.
Tapi kurasa sekarang bukan waktu yang tepat untuk membahas soal itu.
Oh, tentu saja, aku mengerti.
Aku hanya ingin kau tahu bagaimana perasaanku.
Dan aku berjanji, aku tidak akan membiarkan perasaanku padamu.
Mengganggu penampilan kita di balapan besok.
Aku menghargai itu.
Kita harus fokus untuk menang dan tidak ada yang lebih penting dari itu.
saya sudah punya pesan
Hari perlombaan telah tiba.
Ada banyak orang yang datang.
Mereka bersorak dan meraung pada setiap peserta.
Ketika mereka berjalan ke titik awal.
Tetapi ketika kereta Kaniska muncul.
Kerumunan pun menjadi sepi.
Orang-orang bergumam dengan canggung.
Tapi Kaniska percaya diri, Leonidas siap.
Hera dan kawanannya percaya diri untuk berlomba.
Beberapa saat sebelum balapan, Kaniska menoleh ke arah timnya dan berkata,
Kalian ingat ya anak-anak, apa yang telah kita kejar ada di sisi lain dari garis finish itu.
Bersiap, bersedia, mulai!
Kaniska dan kudanya melesat maju dengan kecepatan dan ketangkasan yang luar biasa.
Penonton menyaksikan dengan tegang.
Saat dia mengarahkan Leonidas dan kudanya, dia berputar dan berbalik di jalurnya.
Menghindari tabrakan dengan kereta lain.
Semua orang tertinggal.
Akhirnya mereka melewati garis finish di tempat pertama.
Kaniska bersorak seperti saat dia masih kecil.
Dia senang, dia membuat sejarah.
dia menjadi penonton
Dia menjadi wanita pertama yang memenangkan acara Olimpiade.
Air mata kebahagiaan menetes di pipinya.
Kau berhasil, Putri, kau berhasil.
Tidak, kita berhasil.
Kemenangan Kaniska di Olimpiade begitu mengejutkan orang-orang Yunani.
Menantang norma tradisional dan menginspirasi wanita di mana pun untuk mengejar impian mereka.
Dia dinobatkan sebagai pahlawan dan.
Ikon keberanian dan juga tekad.
Kaniska berjalan agar wanita bisa berlari.
Dan begitulah semuanya dimulai.
Semangat gigih seorang wanita Spartan adalah pembawa obor bagi wanita di pertandingan Olimpiade.
Seperti yang mereka katakan, wanita berperilaku baik jarang membuat sejarah.